Kementerian Agama secara resmi merilis daftar nama-nama calon jemaah haji yang berhak berangkat ke Tanah Suci tahun ini.
Adapun nama-nama tersebut telah melalui proses verifikasi yang dilakukan oleh Direktorat Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama.
Daftar nama jemaah haji reguler yang berhak berangkat tahun 1443 Hijriah atau 2022 Masehi bisa diakses melalui laman www.haji.kemenag.go.id.
Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kemenak, Hilman Latif, melalui keterangan tertulis menyatakan proses verifikasi dilakukan untuk memastikan seluruh jemaah yang berangkat memenuhi syarat yang telah ditetapkan oleh Saudi.
Yaitu mereka yang berusia paling tinggi 65 tahun pertanggal 30 Juni 2022 serta sudah menerima vaksin COVID-19.
Hilman juga meminta bagi jemaah yang sudah ditetapkan berhak berangkat tahun ini untuk segera mempersiapkan diri dengan baik dan segera melakukan konfirmasi keberangkatan pada bank tempat mendaftar pada 9.
Hingga 20 Mei ini. Adapun pemerintah Arab Saudi menetapkan kuota haji Indonesia tahun ini hanya 100.051 jemaah.
Jumlah ini terdiri atas 92.825 kuota jemaah haji reguler, 7.226 kuota jemaah haji khusus, dan 1.901 kuota petugas.